Sejak larangan mudik Lebaran 2021 diberlakukan,
Masyarakat terpaksa harus menahan rindu karena tidak bisa pulang ke kampung halaman.
Namun, masih ada sejumlah solusi alternatif untuk menjaga tali silaturahmi.
Salah satunya dengan mengirimkan parsel atau oleh-oleh melalui jasa pengiriman barang atau ekspedisi.
Menurut anggota Dewan Pakar Asosiasi Logistik Indonesia,
Hal tersebut tentunya berdampak terhadap lonjakan volume pengiriman barang.
Yang kenaikannya bisa mencapai 3 hingga 5 kali lipat. Kalau di tahun ini kan secara ekonominya kan sudah mulai kembali ya, pulih, sehingga uang beredarnya juga mulai banyak di situ. Distribusi dari e-commerce terutama yang dari marketplace itu 75% sampai 80% itu adalah distribusinya itu Jawa.
Fenomena lonjakan pengiriman barang di tengah larangan mudik Lebaran 2022.
Menjadi ladang cuan tersendiri bagi para pengusaha bisnis logistik.
Khususnya jasa ekspedisi.
Otomatis pada saat di Ramadan hari pertama sampai dengan 2 minggu lebih kita masuk menuju ke Idul Fitri.
Itu sudah terjadi lonjakan 121%.
Kita bisa sehari itu dapat sekitar di angka 50 miliar.
Saat peak season berlangsung, pengiriman paket berkisar antara 900 ribu.
Hingga 2 juta paket.
Sejak awal tahun, pihak jasa ekspedisi sudah bersiap menyiasati banjir pengiriman barang tersebut.
Dengan menambah pekerja kurir harian atau daily worker.
Selain itu, tidak hanya para pelaku bisnis dan pekerja saja,
Keuntungan dan kemudahan juga dirasakan oleh para pelanggan.
Sekarang tuh udah mudah sekali sih untuk paket-paket gitu ya, cepat sampai tujuan gitu.
Diproyeksikan, lonjakan ini akan terus terjadi hingga setelah Lebaran usai.
Terlebih jika pemerintah mengeluarkan kebijakan subsidi gratis ongkir.
Lonjakannya bisa lebih tinggi lagi.